Berangkat. Eh, tunggu dulu. Uang arisannya mana? Ama Bang Pat.
Ada apa, Bang Ojak? Saya disuruh ngambil mapnya Pak Sopian yang ketinggalan. Tadi sudah dibawa.
Sama Kang Tisna. Jak. Ini gara-gara lu nih, gue jadi mundar mandir. Tadi saya udah manggil kamu.
Tapi kamunya malah pergi aja. Kata bapak saya.
Sini, Pak Sofian kasihan nunggu di depan.
Pindah orderan ke kedutaan.
Kedutaan negara mana? Kedutaan dalam negeri.
Pur, lu lihat Pak Sopyan? Udah berangkat, Jack. Lu suruh nganterin map ke kampusnya dia.
Patar Siregar dari Batang Toru ini.
Sudah kau terima maunya.
Baguslah kalau begitu.
Jadi kapan kau kirim uangnya?
Aku harus membayar uang arisan.
Oh, gawat ini.
Tahu kampus Gatot Kaca nggak ya?
Saya tahu. Kalau kamu Gatot Kaca, saya baru denger tuh.
Ya Allah, semoga gue dapat arisan hari ini.
Kalau Tisna yang dapat, Tisnanya nggak bisa datang.
Pur, nggak jadi Amin.
Ada apa, Bu Nur?
Itu, Mak, mukena yang kemarin.
Bisa indah emak tambahin lagi 1 juta.
Soalnya temen saya yang punya barang minta di DP in juga.
Ya, kalau sekarang belum.
Ada, Bu.
Narik apa maksud emak?
Ah, Bu Nur mau tahu aja.
Dah, saya mau pamit dulu ya.
Bener, Pok, kata Pur.
Gua paham, gua ngerti ya.
Yaudah kalau gitu gua beberes.
Lu motongin kertas-kertas kecil.
Terus kasih nama-nama yang ikut arisan, ya.
Tadi temen dosen saya.
Sudah mengadakan bahan-bahan rapat.
Sehingga tidak membuat panik saya.
Waktu mau presentasi di depan dekan.
Bang Ojak kenapa mukanya kesel begitu?
Saya terlalu banyak ngomong ya?
Iya betul, Mak.
Ini aku mau ke rumah dulu.
Ada yang ketinggalan buku catatannya.
Emak duluan saja.
Nanti aku nyusul, ya.
Bagaimana kalau kita kocok sekarang aja?
Siapa yang keluar namanya.
Kita kasih tahu.
Ya udah kalau gitu.
Siapa yang keluar nih?
Siapa yang dapat?
Siapa yang dapat arisannya, Pok?
Gue ya, Pok?
Bukan yang dapet.
Cepet ya, Mak. Makasih ya, Pak ya.
Ya, Mak.
Eh, tunggu dulu.
Jadi gimana nih, saya jadi kagak narik seharian.
Loh, emangnya kenapa?
Ya kan gara-gara.
Nyariin emak Pak Sofyan yang ketinggalan.
Ya salah sendiri.
Kenapa kamu gak narik?
Ya kagak bisa begitu juga, Pak Sofyan.
Saya jadi kagak punya pendapatan.
Terus mau kamu apa?
Saya minta ganti rugi dah.
Rugi apa? Waktu.
Iya, nanti saya bayar dengan waktu.
Eh, punya mata kagak lu?
Tapi motornya nggak ada matanya.
Keren kan, Mak?
Aduh, gue lagi kagak mau ngebahas nama lo.
Lu lihat Bang Patar kagak? Lihat, Mak.
Di sini nih, Mak. Tapi kemarin.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Saya mau ke rumahnya Neng Rika.
Baru sekali putaran aja udah masalah.
Kamu mau ke mana?
Ke rumahnya Ani.
Cari hiburan juga.
Ya iya dong. Masa lu doang yang bisa nyari hiburan?
Cari hiburan, Pok.
Enak aja, kopi bayar dulu.
Kalau Bang Patar udah balikin duit arisan.
beberapa hari heo